Ampun, Bapak.
Bukannya beta ini tolak permintaan Bapak.
Tapi karena Bapak tadi sudah minta tolong sama Nona Riva.
Jadi beta sekarang bersedia.
Dengan Nona Riva antarin buku ini ke ruang guru.
Modus, bisa aja kalau ada kesempatan.
Kamu orang berdua ini tadi dengar tidak?
Bapak Jaya itu minta tolong.
Semua kembali ke tempat duduk kalian masing-masing.
Kecuali Rara, Arin, dan Bella.
Ini anak-anak ini, dia pikir saya tidak tahu.
Nggak ada yang mau ngaku lagi.
Kalau berani berbuat harusnya berani bertanggung jawab.
Kalian akan tunggu saya.
Kenapa beta punya nasib ini bagaikan telur di ujung tanduk e?
Pokoknya beta tidak boleh sampai dihukum sama Pak Togar.

Lebih baik beta harus buru-buru kabur ini.
Beta tadi itu toh tidak bermaksud seperti itu.
Beta tidak sengaja, Bapak.
Jangan sampai hukum beta e.
Pokoknya beta janji tidak akan mengulanginya lagi, Bapak.
Ya.
Ampun, astaga.
Ternyata Pak Jaya toh.
Astaga, Bapak ini bikin beta punya jantung ini sedikit lagi bisa keluar dari tubuh ini.
Kenapa Bapak pegang beta punya kerah itu?
Bapak lihat kamu mindik-mindik, udah kayak mau maling jemuran aja.
Mama e, bapak itu toh jangan ngomong seperti begitu.
Apalagi sama beta, murid yang berperilaku baik selama ini.
Ya terus ngapain kamu tadi mindik-mindik?
Tidak apa-apa, Bapak.
Belum selesai ngomong udah main tinggal lagi.
Ibu benar-benar kecewa sama kalian.
Bisa-bisanya kalian berkelahi bahkan ketika jam pelajaran mau dimulai.
Kalian sudah tidak menghargai ibu lagi?
Coba kalian jelaskan, kenapa kalian bisa sampai berkelahi di dalam kelas?
Tadi Rara duluan yang mulai, Bu.
Dia jambak-jambak rambut Arin.
Iya, Bu, emang Rara yang mulai duluan.
Bu, mereka yang
Udah cukup, cukup.
Bagi ibu kalian semua salah.
Bapak dan ibu guru mendidik kalian bukan hanya untuk menjadikan kalian anak yang pintar.
Tapi kami juga ingin kalian memiliki pribadi yang baik.
Bahkan kami pergi mengajak kalian ke puncak.
Agar kalian timbul rasa persaudaraan terhadap teman-teman kalian sesama anak IPA dan IPS.
Kenyataannya kalian malah ribut di dalam kelas.
Setelah kamu terpilih sebagai ketua.

bagaimana kamu bisa menjadi sosok yang bisa diandalkan

Seorang pemimpin yang bisa diandalkan oleh teman-teman kamu.

Tanpa kamu harus melerai teman-teman kamu yang sedang berkelahi.

Perilaku kamu itu sama saja mencemarkan nama baik kamu sebagai ketua OSIS.
Gue kecewa sama kalian.
ibu kecewa sama kalian
Gue jadi ikutan disalahin sama Budi.
Kumpulkan tugas kalian ke depan.
Yang belum mengumpulkan.
Cepat kumpulkan. Ayo, ayo buru-buru.
Yang rapi, yang rapi.
Yo.
Aja.
Depan. Yang belum mengumpulkan.
Cepat kumpulkan.
Yang rapi, yang rapi.
Oh, Nadib, Nadib.
Tolong bawain buku tugas ini ke ruang guru ya.
Tumben skali suruh beta e.
Kan biasanya perempuan yang antarin buku ini ke ruang guru toh.
Oh, jadi kamu nggak mau bantuin Bapak?
Ya nggak apa-apa.
Kalau gitu Bapak minta tolong sama yang lain aja.
Sama Rifah, tolong bawain buku ini ke ruang guru ya.
Ya ampun, Bapak.
Tolak permintaan bapak.
Tapi karena Bapak tadi sudah minta tolong sama Nona Riva.
Dengan Nona Riva antarin buku ini ke ruang guru.
Modus, bisa aja kalau ada kesempatan.
Anak-anak ini e.
Modus dari mana coba?
Kamu orang berdua ini tadi dengar tidak?
Bapak Jaya itu.
Antarin buku ini ke ruang guru.
Sekalian aja keramas sambil gosok gigi.
Berisik tau gak sih kalian tuh apa-apaan sih?
Perkara nganterin buku doang rame.
Nadif kayaknya terus-terusan.
Manfaatin kesempatan buat bisa deket sama Riva.
Ya sudah Nadif, Rifa.
Buru-buru bawa bukunya ke ruang guru ya.
siap aja ya
Semua jadi godain beta begini.
Tapi apa pun yang beta lakukan.
Farel tetap saja marah.
tapi apapun yang bete lakukan

Mending beta tetap maju saja.
Dan segera mengungkapkan beta punya.
Perasaan pada Nona Riva.
Gue bantuin gak?
Oh, tidak usah nona, justru beta malah yang harus bantu nona toh.
Itu keberatan gak, Nadif?
Tidak, Nona, tidak ada yang berat-berat inilah.
Ini malah ringan sekali. Riva.
Setelah beta sama Nona Riva antar buku tugas ini dari ruang guru.
Gue punya urusan sama Riva, bukan sama lo.
Santai saja kalau ngomong, kawan.
Tidak perlu untuk tarik gas begitu toh?
Ngomong aja di sini.
ngomong di tempat lain aja ya
Gak ada yang harus dirahasiain lagi kan di antara kita.
Batul itu, kawan.
Apalagi kan sesama sahabat ini kan tidak perlu ada yang dirahasiakan toh.
Kelihatannya lo makin dekat sama Nadif.
Lo kan udah putusin gue.
Jadi hubungan kita itu udah selesai.
Berhak apa lo buat cemburu?
Gue deket sama siapa pun.
Itu bukan urusan.
Farel pasti makin kesal sama beta ini.
Permisi ya, kawan.
Yang ujung itu kau buka semua itu.
Iya Pak Tegar, bentar, sabar.
Ndak ada, Pak Togar.
Ini yang buka, jangan itu aja.
Ini kebuka.
Dari CCTV sini lu.
Kau ini macam mana sih?
Ini nggak sopan ini murid sama guru.
Sabar, Pak, sabar.
Aduh, Pak Togar.
Bagian koridor yang Bapak minta tadi.
Ternyata nggak kerekam CCTV.
Ini nggak bisa ini Pak Tarno.
Bagaimanapun ini harus saya ungkap.
Siapa yang melempar ini kaleng ke Bapak?
Ini kan tidak sopan murid begini.
Ini harus diberi hukuman dan diberi pelajaran.
Sampai dapat cari terus.